Kejuaraan Bulu Tangkis BNI Sirkuit Nasional B Kepulauan Riau 2023 telah diselenggarakan pada 20 hingga 25 Februari 2023 di Kota Batam.
Ajang ini bertujuan untuk mencari bibit-bibit atlet muda sekaligus memajukan bulu tangkis Indonesia.
Kejuaraan BNI Sirkuit Nasional B Kepulauan Riau 2023 telah diselenggarakan pada 20 hingga 25 Februari 2023 di PB Banda Baru, Kota Batam.
Seri B ini ditujukan bagi tiga kelompok usia, yakni usia dini, anak-anak, dan pemula.
Ajang ini diikuti oleh total 446 atlet bulu tangkis dari 125 klub se-Indonesia.
Sejak acara dimulai pada Senin 20 Februari,
Seluruh atlet terus dipertandingkan hingga memasuki babak semifinal pada Jumat 24 Februari.
Pada babak tersebut tersisa 56 atlet yang bermain di 20 pertandingan dengan 10 partai atau kategori.
Pada babak final Sabtu 25 Februari.
Tersisa 28 atlet yang bertanding untuk memperebutkan medali emas pada 10 pertandingan.
Seluruh pertandingan berjalan dengan baik dan sportif.
Dari total 6 klub yang berhasil masuk ke babak final,
Klub Mansion Exist, Jaya Raya, dan Jarum Kudus.
Merupakan tiga klub paling unggul.
Klub Mansion Exist berhasil membawa pulang 14 medali yang terdiri atas 4 medali emas, 5 perak, dan 5 perunggu.
Sementara klub Jaya Raya berhasil meraih 8 medali, yakni 2 emas, 1 perak, dan 5 perunggu.
Juga klub Jarum Kudus meraih 6 medali, yakni 2 emas, 2 perak, dan 2 perunggu.
Salah satu atlet berlian berhasil membawa pulang dua medali emas.
Yakni partai ganda anak-anak putri dan tunggal anak-anak putri.
Perempuan berusia 12 tahun asal Tulung Agung, Jawa Timur ini mengaku.
Sudah bermain bulu tangkis sejak masih berusia 7 tahun.
Nggak nyangka banget udah dapet emas 2, terus targetnya emas lagi ke depannya.
Latihannya satu hari itu ada yang dua kali, ada yang tiga kali.
Betul, emang semuanya dipersiapkan dari jauh-jauh hari.
Jadi nggak bisa instan.
Mungkin 2 atau 3 bulan sebelumnya kita sudah mempersiapkan akan Sirnas B di Batam ini.
Karena schedule-nya udah ada kan gitu, kalendernya.
Dan kita juga latihan tiap hari emang pressure-nya agak tinggi juga gitu.
Kabid Turnamen dan Perwasitan PBSI Mimi Irawan menjelaskan,
Nantinya, para pemenang akan terus dievaluasi dan dibina.
Agar nantinya dapat terus mengikuti kompetisi selanjutnya.
Sehingga mampu menjadi bibit unggul.
Tangkis merah putih.
Ada evaluasi tersendiri bagi klubnya.
Nah, tadi saya juga udah berpesan sama mereka.
Kalian harus pertahankan.
Kita masih ada 5 sirkuit nasional B lagi.
Ya, tentunya mungkin yang mana mereka ikut saya belum tahu ya.
Terserah klubnya begitu.
Tetapi tolong dipertahankan, jaga kondisi, disiplin untuk berlatih.
Karena tantangan juga makin keras.
BNI Sirnas 2023 diadakan di 12 kota sepanjang tahun ini.
Untuk mencari bibit-bibit atlet bulu tangkis.
Diharapkan para atlet muda dapat terus dipupuk.
Hingga nantinya dapat menjadi pemain andalan.
Dan mengharumkan nama Indonesia di tingkat internasional.